Mas, arah jalan ke kebun kacang ke mana ya?
Oh, kebun kacang.
Dari sini Mbak lurus, nanti belok kiri, nanti ketemu lampu merah.
Nah, lurus itu sudah kebun kacang.
Terima kasih. Selamat datang kembali di parkiran kami.
Pas, makasih ya.
Kalau gitu sekarang gantian kamu yang saya antar sampai bengkel.
wah alhamdulillah tuh
Lo gak ke rumah Ineke, Pur?
Ineke lagi kerja di Senayan.
Sama kayak si Amin.
Menurut lu, gue harus gimana ya, Jack?
Kalau menurut gue, lo temuin si Ani.
Gue kan udah gak ngejar si Ani.
Tolong bilangin ke Amin supaya jangan deketin Ineke.
Gitu ya, Jack?
Itu sih cuma saran aja, terserah lo.
Daripada lo yang keduluan, nggak taunya Amin yang bilang ke Ani.
tidak ada apa apa
Cing belang 4.

Lihat kali, mana ada kucing belang empat.
Saya disuruh pulang sama bapak.
HP baru, Teh.
Terus kameranya beda dari yang lain.
Ada mode kamera kreatifnya.
Ih, jadi pengen.
Ih, beli dong.
Mumpung sekarang lagi ada promo akhir tahun.
Cashback bisa sampai 3 jutaan.
Iya Teh, nanti mau ah.
Tadi banyak nanya.
Sekarang diem aja.
Nggak ada apa-apa, Teh.
Yakin gak ada apa-apa.
Pasti soal gebetan ya.
Kok Teh Ani tahu?
Menurut Teh Ani gimana?
Ya Amin tetap aja kayak sekarang.
Sudah saya antar ke bengkelnya.
Dia minta saya jemput Pendi.
Takutnya dia yang ngambil.
Ya udah cepetan sana samperin.
Neng cen-cennya temen lu.
Arah jalan ke kebun kacang ke mana ya?
Oh, kebun kacang.
Dari sini Mbak lurus.
Nanti belok kiri.
Nanti ketemu lampu merah.
Itu sudah kebun kacang.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Gua bukan mau nagih.
Gua mau bilang.
Gua mau pergi dulu.
Kenapa Mbak Cencen manggil saya?
Babe lagi nunggu tamu ya?
Babe mau pergi.
Surti masuk ya, Be.
Siap.
Kamu nggak kerja, cuy? Belum ada orderan, cuy. Oh, lagi off. Bukan off, libur. Tadi Neng Cencen telepon.
Saya katanya dia kehilangan gelang. Terus dia mau nanya kamu, kamu lihat apa enggak? Maksudnya apa?
Dia nuduh saya. Kamu nuduh saya mencuri? Bukan begitu. Lalu apa? Stop, stop, stop, stop.
Saya kira kita teh saudara sekampung, tapi ternyata bukan. Nih.
Tadi saya sudah sama Pendi mau ke rumah Neng Cencen. Tapi dia bilang nggak mencuri.
Kenapa kamu, cuy? Saya takut Kang Udin nyuruh yang enggak-enggak lagi, cuy. Lo cemen.